Genap 3 tahun pasca surat pemberitahuan dimulainya penyidikan yang dikeluarkan Polres Jombang pada 12 November 2019 lalu.
Dengan nama terduga tersangka MSA.
Kini, perjuangan panjang menuntut keadilan atas pelecehan seksual yang dialami korban nyaris final.
Pergulatan waktu yang tidak sebentar akhirnya akan berujung pada palu keadilan yang dipukulkan melalui tangan Hakim Pengadilan Negeri Surabaya. 16.
Tahun penjara yang dibacakan hakim pada sidang tuntutan lalu diharapkan korban dapat terkabul.
Dan memberi efek jera bagi terdakwa pelaku kejahatan seksual yang telah merenggut masa depannya.
Hukuman yang paling adil itu sesuai hukum yang berlaku lah.
Setidaknya ada efek jera.
Seminimalnya ada efek jera dan dia tidak mengulangi itu karena kasihan.
Kasihan kalau misalkan hal ini terjadi.
Karena memang rasanya kalau ini terjadi kepada kami itu kita kayak nggak ada harga dirinya.
Kita seperti kotor, kita seperti itu.
Rasa-rasa seperti itu menghantui terus.
Bahkan menjadi wanita tertutup, menjadi wanita yang minder.
Saya sampai saat ini masih termasuk tertutup.
Orangnya nggak bisa terbuka, nggak percaya diri.
Efeknya itu ada.
Ya, upaya hukum adalah jalan satu-satunya yang bisa ditempuh korban untuk menuntut keadilan.
Selain mempercayakan pada kuasa ilahi,
Korban meyakini hakim memiliki keadilan yang berpihak.
Pada korban.
Jalan yang ia tempuh diharapkan menjadi pendobrak rasa takut bagi korban kekerasan seksual lainnya.
Untuk memberikan jalan keadilan bagi seluruh perempuan yang masih enggan melaporkan kekerasan yang mereka alami.
Jadi pertama saya melangkah untuk melaporkan tindak asusila ini kepada polisi.
Satu yang saya pegang, Allah bersama saya.
Itu yang menguatkan saya.
Meskipun perjalanan panjang.
Menyertai proses hukum ini.
Dan sulitnya mendapatkan bukti karena tindakan kekerasan seksual ini tidak mungkin ada di publik.
Jadi saksi-saksi itu minim sekali.
Itu saya tetap yakin bahwa ini tuh bisa gol.
Karena Allah Maha mendengar, Allah Maha

Yang saya lakukan untuk melaporkan tindak kekerasan.
dan yang saya lakukan untuk melaporkan tindak kekerasan
Semata-mata hanya untuk keadilan, untuk kebenaran.
Jadi untuk kalian yang mendapatkan perlakuan yang sama seperti saya,
Allah itu dengan kita.
Allah itu ada untuk kita.
Allah itu nanti yang menggerakkan manusia-manusia.
Menggerakkan dari berbagai penjuru untuk menolong kita.
Kita itu nggak sendiri.
Kita mau gimana kalau kita tuh nggak melapor?
Terus gimana nasib kita?
Memang banyak yang nggak berani berbicara.
Memang banyak yang nggak berani menyampaikan karena ini dipandang aib, dipandang hina.
Tapi kalau kita nggak menyampaikan.
Terus bagaimana nasib kita?
Korban berharap hari ini akan mencatat betapa perjuangan panjang korban kekerasan seksual.
Tidak pernah sia-sia.
Bersuara, berbicara di hadapan hukum atas dasar kebenaran.
Ia harap menjadi cambuk pelecut terwujudnya keadilan hukum.
Bagi seluruh korban pelecehan dan kekerasan seksual di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.